Usai libur selama 2 hari, Persib kembali menggelar latihan intensif di Stadion Sidolig, Kota Bandung, Selasa siang.
Dalam latihan yang digelar sebagai persiapan menjelang laga big match kontra Persija tersebut.
Tiga pemain masing-masing Marc Klok, Rachmat Irianto, serta Ricky Kambuaya harus absen karena masih memperkuat timnas Indonesia.
Meski tidak dihadiri tiga pemain yang merupakan anggota skuad inti.
Pelatih Persib Luis Mia tetap meminta seluruh anak asuhnya untuk menggelar latihan taktikal.
Saat ini Persija berada di posisi atas dalam klasemen.
Namun raihan kemenangan di tiga laga terakhir serta faktor tuan rumah menjadikan Persib optimis mampu membungkam tim ibu kota tersebut.
We know the fans, they would prefer to win this match than maybe even win the league. So for us it's very important, but as I said.
Sementara itu penyerang Persib David da Silva mengaku akan mengerahkan seluruh kemampuan terbaiknya saat lawan Persija.
Penyerang asal Brasil itu juga berharap Bobotoh dapat memenuhi stadion untuk memberikan suntikan semangat bagi para pemain Maung Bandung.
Let's make
Sure that supporters will be in the back, in our back to support us every time, and I hope will be very.
Be very good connection between players and the supporters.
Seperti diketahui, laga big match Persib kontra Persija rencananya akan digelar di Stadion Gelora Bandung Lautan Api pada hari Minggu 2 Oktober.
Menjelang laga panas di pekan 11 Liga 1 Indonesia tersebut,
Berada di peringkat 4 klasemen sementara Liga 1 Indonesia dengan torehan 21 poin dari 10 laga.
Sementara tuan rumah Persib kini masih bercokol di peringkat 8 dengan donasi 16 poin dari 10 pertandingan.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.